Yah, esnya abis, Tis.
Yaudah, teh manis anget.
Emang bapak lo kagak kasih tahu?
Yang ada di daerah Mampang.
Kamu dari sana?
Tapi nggak jadi beli.
Antriannya panjang banget.

Nah, ini dia.
Mbak, kalau 10.000 kagak pakai muter-muter.
Saya menyerah, Kang.
Saya nggak berhasil menaklukkan Jakarta.
Saya mau pulang kampung aja.
Jadi orang itu.
Jangan gampang menyerah.
Saya juga sebetulnya pengen menyerah, Kang.
Terus pulang kampung deh.
aduh sangket kamu
Aduh.
Ani, gimana kalau kita makan bakso di depan dulu?
Ih, kenapa baru bilang?
Kan kita udah sampai rumah.
Aku udah males pergi-pergi lagi.
Tati belum masak. Ini.
Babe mau ketemu emak. Ngerti aja lo. Lah coba itu.
Sumpe, Bang. Mari, Bang, permisi.
Eh, lo mau jadi jagoan di sini?
Enggak, saya mau jadi supir kayak di Bandung, Kang.
Kang Udin kenapa?
Ntar aja ngopi dulu baru makan.
Eh Jak, di mana-mana itu makan dulu baru ngopi.
Iya deh, makan deh.
Amat sih lu, ngopi apa makan?
Assalamualaikum. Teh Ani.
Ih, kamu ngapain ke sini? Aku kan gak telepon kamu.
Jadi benar, kamu mau pulang kampung.
Di Bandung kamu mau kerja apa?
Es teh manis, Pok.
Yah, esnya abis, Tis.
Yaudah, teh manis anget.
Sis, emang bapak lo kagak kasih tahu?
Ngomong atuh. Iya, Teh.
Beli bakso Malang Melintang.
Gue gak kebagian sisanya.
Lagian lu jauh amat beli bakso.
Sampai ke Mampang.
Kalau lu sampai segitu niatnya pasti urusannya perempuan.
Ini bukan sekedar urusan perempuan, Jack.
Ini urusan Hani.
Gue gak bakalan menyerah.
Besok pasti gue balik.
Besok pasti gue balik lagi.
Buat beliin bakso Ani.